Jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta yang terus bertambah.
Beberapa klaster baru juga sudah muncul.
Salah satunya adalah klaster rumah tangga.
Lalu bagaimana tips untuk mencegah penularan COVID-19 di klaster rumah tangga?
Termasuk di kelurahan atau di wilayah yang padat penduduk seperti ini.
Berikut liputannya untuk Anda.
Dalam masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Jakarta.
Menjaga jarak dan kebersihan diri menjadi anjuran yang paling sering didengungkan.
Namun hal tersebut tak mudah, khususnya di pemukiman padat penduduk seperti Kelurahan Pademangan Timur.
Kelurahan yang terdiri dari 12 RW dan 167 RT ini.
Terdapat 187 kasus COVID-19 dari warga yang berkartu identitas di Kelurahan Pademangan Timur.
Sosialisasi penggunaan masker, mencuci tangan.
Dan menjaga jarak.
Dilakukan hampir setiap hari oleh petugas.
Namun nyatanya masih banyak warga yang melanggar.
Padahal klaster keluarga atau rumah tangga menjadi sorotan beberapa waktu terakhir.
Sosialisasi yang tadi kita laksanakan yaitu untuk mengedukasi terhadap masyarakat.
Yang masih kurang mengerti tentang masker.
Kurang mengerti tentang mencuci tangan.
Kurang mengerti dengan menjaga jarak.
Dan untuk wilayah Kelurahan Pademangan Timur.
Kita giatkan setiap hari untuk melaksanakan edukasi-edukasi.
Mengingatkan kepada saudara-saudara kita, warga Pademangan Timur.
Dampaknya sudah terlihat, warga masyarakat memberikan yaitu kerja bakti di rumah masing-masing.
Membersihkan areal-areal masing-masing dengan pola yang 3M tadi dilaksanakan.
Kekhawatiran akan klaster rumah tangga dirasakan oleh beberapa warga.
Mereka berusaha menerapkan protokol kesehatan dengan sebaik-baiknya jika memasuki rumah.
Atau akan berinteraksi dengan anggota keluarga.
Kekhawatiran sih pasti ada ya, namanya kita manusia gampang terkena virus corona itu.
Untuk pencegahan kita paling anak-anak habis keluar rumah pulang suruh cuci tangan, mandi.
Kayak kita aja habis kerja pulang.
Cuci tangan, mandi, biar anak-anak pada sehat, kita juga sehat.
Ya terus terang aja ada ya, itu udah pasti.
Apalagi saya orang lapangan, jadi kita setiap hari nggak di rumah gitu loh, di jalanan.
Langsung ke kamar mandi, cuci tangan, biasalah bersih-bersih gitu. Udah.
Membiasakan diri untuk segera membersihkan diri, seperti mandi, mencuci tangan,
Menggunakan masker harus selalu dilakukan sebagai cara utama agar klaster keluarga.
Atau rumah tangga tidak bertambah.
Serta dapat memberikan keamanan dan kenyamanan bagi anggota keluarga.
Aditya Aksani, Indra Hadi, Jakarta.